Menteri Pertanian Syahrul Yasin Limpo menegaskan ketersediaan beras nasional pada saat ini aman.
Sehingga tidak perlu dilakukan impor beras.
Saat ini Indonesia disebut memiliki cadangan beras yang cukup banyak.
Baik yang ada pada pengendalian langsung Bulog, penggilingan, dan juga pada penanganan pemerintah daerah.
Produksi beras pada masa tanam tahun 2021 sebesar 17,56 juta ton dan terdapat surplus overstock pada Januari 2020 sebesar 7,39 juta ton. Sementara itu jumlah konsumsi nasional 14,67 juta ton, sehingga pada akhir Juni 2021 terdapat surplus beras sebanyak 10,29 juta ton. PPKM darurat di Jawa Bali sudah berjalan hampir sepekan dan diikuti dengan pengetatan PPKM mikro di luar Jawa Bali. Bagaimana
Kemudian Kementerian Pertanian untuk menjamin kemudahan masyarakat mendapatkan 11 bahan pokok di tengah PPKM darurat Jawa dan Bali, juga PPKM Mikro di luar Pulau Jawa dan Bali. Kita akan membahasnya bersama dengan Menteri Pertanian, Bapak Syahrul Yasin Limpo. Selamat sore, Pak Syahrul. Selamat sore, Nabila. Iya, sehat-sehat ya, Pak. Selamat sore Pemirsa sekalian. Iya, Pak Syahrul. Salam sehat untuk kita semua. Iya, Pak Menteri, PPKM darurat di Jawa Bali ini sudah berjalan hampir sepekan dan juga diikuti dengan pengetatan PPKM Mikro di luar Jawa dan Bali. Apakah ketersediaan dan pasokan bahan pokok strategis ini aman, Pak? Gambarannya seperti apa stok saat ini? Jadi carry over dari 2020 itu cukup besar sekali, Nabila. Kita memiliki kurang lebih 7 sampai 8 juta ton carry over kita. Kemudian per Januari Agustus ini kita bahkan memiliki 8 juta hektar yang tertanam dengan cukup berhasil, katakanlah tanpa ada masalah secara berarti, itu dengan kurang lebih 23,5 juta ton hasilnya, kira-kira secara beras seperti itu. Dan konsumsi kita selama 8 bulan itu sekitar 19 sampai 20 juta ton, maka ada surplus lah sekarang ini di sekitar 3 sampai 4 juta ton. Nah, kalau ditambah dengan yang carry over 7 juta ton, berarti kita sekarang ini masih sangat surplus, sangat survive di sekitar 8 sampai 10 juta ton. Saya satu minggu ini atas perintah Bapak Presiden Pak Jokowi minta ngecek langsung ketersediaan pangan kita, khususnya beras, di lumbung-lumbung pangan, lebih khusus di gudang-gudang Bulog, gudang-gudang RNI atau BUMN kita, di beberapa tempat-tempat gilingan kita, dan alhamdulillah rata-rata gudang kita sekarang ini penuh di atas 90%. Jadi 98% bahkan. Dan oleh karena itu menghadapi pembatasan sekarang ini baik di Jawa, Bali maupun di seluruh Indonesia, Bapak Presiden minta supaya dipersiapkan di atas 200.000 ton beras untuk persiapan membackup selalu langkah-langkah Mensos dan langkah-langkah lainnya yang ada. Dan untuk itu saya ingin katakan 11 bahan pokok dasar atau 12 bahan pokok termasuk gula itu sampai akhir tahun pun
sementara itu jumlah konsumsi nasional empat belas enam puluh tujuh juta ton
sehingga pada akhir juni dua ribu dua puluh satu terdapat surplus beras sebanyak sepuluh dua puluh sembilan juta
Distribusi yang ada, karena ini bahan esensial yang tentu saja kita berharap itu terblok sama sekali dalam gerakan-gerakan pembatasan yang ada, maka tentu saja masyarakat bisa tetap mendapatkan kebutuhan pangan dasarnya yang dibutuhkan dalam keseharian yang ada. Begitu, Nabila. Baik, terima kasih Bapak Syahrul Yasin Limpo, Menteri Pertanian Republik Indonesia sudah bergabung bersama kami.
Sehat-sehat selalu, Pak. Baik.
Saya Ratu Nabila, terima kasih dan sampai jumpa.